Katanya mau nunjukin desain baju.
Akhirnya kita ketemu lagi.
Om Ubed sekarang jualannya di sini.
Mau cilok apa mau marah?
Mau saya masakin dulu yang baru?
Kalau mau cepet tinggal ambil yang udah mateng.
Pelan pelan mah udah pasti.
Dan motor ini mah nggak bisa dipakai buat ngebut.
Aku juga lagi di jalan.
Bubun di mana?
Udah jalan ke kantor polisi.
Kita juga nanti pasti dipanggil.
Iya, saya sudah siap.
Lagi nunggu telepon.
Taslim sama Cecep juga pasti dipanggil.
Mau ketemu Imas.
Ke rumah keluarga Kang Bahar.
Katanya dia diterima kerja.
Terus hari ini.
Mudah-mudahan memang jodoh.
Terus lancar sampai perkawinan.
Terus jadi keluarga yang sakinah.
Ya udah, gitu aja dulu.
Saya jualan cilok.
Kamu jualan bajigur.
Dewi udah kerja kantor.
Saeb apa kabar?
Kenapa tiba-tiba kamu ingat sama Saeb?
Tiba-tiba inget aja.
Terakhir dia nelpon.
Nanyain soal dia mau pinjam uang.
Nyampein pesan Kang Murad.
Itu pacar kamu?
Berapa hari yang lalu.
Udah nyopet lagi.
Mudah-mudahan ada KTP-nya.
Namanya Uyan Romyan.
Dompetnya kamu copet?
Mick Jagger udah pulang sekolah?
Tadi pergi katanya mau main sepeda sama Cat Richard.
Udah di depan. Iya.
Aku ya. Kalau enggak.
Akhirnya kita ketemu lagi.
Om Ubed sekarang jualannya di sini.
Mau cilok apa mau marah?
Kamu mau produksi baju muslim juga?
Nantinya aku bukan cuma jualan kerudung.
Nantinya itu kapan?
Kok belum tahu?
Belum ada modalnya.
Katanya kamu punya tabungan.
Itu modal buat nikah, bukan modal buat usaha.
Kalau dipakai buat nikah, berarti nanti kamu gak bisa usaha.
Kalau dipakai buat usaha, nggak bisa buat nikah.
Aku mau ke rumah kamu.
Selain tiga orang yang sudah kami tangkap, kamu punya anak buah yang lain?
Dulu ada, tapi sudah saya pecat semua.
Setelah kita dipecat sama bos saeb, kamu terus nyopet?
Nggak bisa diandalkan.
Mudah-mudahan mereka insaf.
Karena saya sendiri juga sebetulnya sudah mau insap.
Seperti orang yang dulu ngajarin saya nyopet.
Insaf seperti murid saya yang sekarang jadi tukang cilok.
Yang bisa menentukan nasib Anda nanti di persidangan.
Gimana kalau kita bikin kelompok yang bakal jadi saingan kelompok bos saeb?
Kayaknya sekarang jadi copet bakal susah.
Soalnya mungkin masyarakat udah sadar bahayanya copet.
Soalnya udah banyak kejadian sama peringatan.
Dompet saya nggak ada.
Siapa yang nyuruh kamu?
Siapa yang bayar kamu?
Siapa yang nyuruh kamu?